Peristiwa gerhana matahari total di Balikpapan, Kalimantan Timur mendatangkan keuntungan bagi para pengusaha kuliner.
Iya, ini salah satunya adalah ikon kuliner Kota Balikpapan, Kepiting dan Dito.
Ini omsetnya melonjak hampir 50%.
Sajian khas kota Balikpapan selama 15 tahun terakhir siap dihidangkan bagi para pengunjung.
Belum lengkap ke Balikpapan kalau belum mencoba kepiting Dandito.
Yang khas di sini adalah saus danditonya.
ada rasa saus padang dicampur dan ada rasa saus kacang
Dicampur dengan berbagai macam rempah, pedas, tapi cukup enak untuk makan siang.
Kepiting saus dandito dan saus lada hitam yang paling diminati para pelanggan setia.
Cuminya juga enak.
Hampir semua lah.
Terutama kepiting itu, asam manis sama lada hitam.
Tapi hampir semua.
Hampir semua menunya.
Lonjakan turis jelang gerhana matahari total di Balikpapan mendatangkan rezeki berlimpah bagi usaha kuliner ini.
Peningkatan itu kalau hari biasa itu peningkatannya 300.
Untuk adanya liburan ini meningkat menjadi 400 sampai 500 kilo per hari.
Jadi peningkatan signifikan sekali.
Artinya peningkatan itu sangat besar sekali.
Omset penjualan restoran Kepiting Dandito.
Naik hampir 50%.
Selain menguntungkan bisnis kuliner di Balikpapan,
Peristiwa gerhana matahari total juga membantu pemerintah Kota Balikpapan.
Menambah pendapatan asli daerah.